Ya, kenapa? Halo Pak Bos. Maaf Pak Bos, urgent. Ini tentang Bu Andin. Kenapa?
Yang macem-macem itu ibunya. Maksa pengen pinjem motor, helm sama jaket saya. Saya kan.
Mesti kerja lagi. Terus kalau motor saya kenapa-napa, gimana? Bakal ribet urusannya.
Bu Andin mau pinjem motor? Iya, aku mau cobain jadi ojek online. Emang Bu Andin bisa naik motor?
Ya kan bisa sambil belajar. Waduh, jangan dah Bu Andin, jangan dah, ntar jatuh. Ini naik motor nggak sama.
Naik sepeda lah, kalau jatuh berabe. Entah kalau Bu Andin ngapa-ngapa, saya diomelin.
Pak Bos, alam bisa dipecat saya. Ya makanya jangan kasih tau Mas Al, lagi pula cuma sebentar doang kok.
Dari sini ke depan situ doang, tinggal lurus doang. Aduh, aduh, aduh, Bu, mendingan jangan.
Kasihan tukang ojeknya mau narik lagi, pasti ada orderan lain. Mana Bu Andin lagi?
Hamil lagi. Bahaya. Ntar dulu, sebentar ya. Sebentar aja, 10 menit aja.
Saya cuma pengen bawa motor, berasa kayak lagi jadi ojek online sebentar aja ya, Pak ya.
Nggak bisa, Bu, nggak bisa. Aduh, kenapa Bu Andin jadi begini sih? Ngidamnya nggak kira-kira.
Pak, gimana Pak? Kok kamu di sini? Iya, tadi saya sembunyi, Pak. Tapi Ricky nggak lihat saya kok, Pak.
Oh ya Pak, yang dibicarakan Bapak dan Ricky apa ya tadi?
Apa udah ada petunjuk, Pak? Nggak ada. Saya masih belum percaya sama Ricky.
Kamu tolong terus awasi Ricky ya. Kalau ada yang mencurigakan, terus kabarin saya. Baik.
Apalagi yang ada hubungannya sama Elsa.
Awas Mas, peta, Pak. Oh, jangan, Bu. Bu, Bu. Bu, jangan, Bu, jangan. Enggak, kamu. Ibu.
Halo Pak Bos. Maaf Pak Bos, urgent. Ini tentang Bu Andin. Kenapa? Andin kenapa? Ini mendadak.
Bu Andin pengen naik motor, pengen ngerebut motornya tukang ojek online, Pak.
Andin lagi ngidam jadi ojek online. Uya bingung, Pak Bos. Bu Andinnya nggak bisa dilarang. Kamu.
हाँ।
baik pak bos
Kamu ngapain telepon sih?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Andini Karisma Putri.
Bisa masuk rumah sekarang?
Jangan ganggu tukang ojek online-nya.
Mas, kamu jangan marah-marah dulu dong, Mas.
Aku tuh ngidam tiba-tiba aku pengen jadi ojek online.
Andini Karisma Putri.
Mau dengerin suami kamu gak?
Gak ada tapi-tapi.
Kamu itu nggak bisa naik motor.
Kalau jatuh gimana?
Kalau bahayain anak kita gimana?
Kamu dengerin saya nggak?
Enggak kok, Mas.
Aku dengerin suami aku.
Ya udah masuk rumah sekarang.
Istirahat di dalam.
Dan jangan ganggu ojek online lagi.
Gak jadi, Bang.
Kalau ribut sama emak-emak, nggak mau ngalah.
Andin udah masuk ke dalam?
Udah, Pak Bos.
Ojek online udah pulang?
Jangan sampai Andin ngelakuin hal yang aneh aneh lagi.
Biasalah Ren ngidam.
Pengen jadi tukang ojek online.
Pengen minjem motornya.
Terus jaketnya, helmnya pengen dipakai.
Ngidam aneh-aneh.
Saya ada tugas satu lagi buat kamu.
Tugas apa ya, Pak?
Apa pun yang lo sembunyikan.
Lo kan adiknya Andin, Sa.
Gue cuman gak mau lo terlibat kejadian yang aneh-aneh.
Apalagi sampai terjadi kasus.
Andin itu orang baik, Sa.
Gue udah anggap Andin sebagai adik gue sendiri.
Jadi kalau ada orang lain yang jahat ke Andin,
Gue gak akan tinggal diem, Sa.
Gue bakal cari orang itu sampai ke ujung dunia.
Termasuk orang itu Ricky.
Udah cukup jelas semuanya.
Gue cabut dulu ya.
Tolong masalah ini jangan ceritain ke papa saya.
Jangan sampai masalah ini ngaruh ke kesehatan papa saya.
Gue harus gimana sekarang?
Ini kita udah sampai loh.
Kok kamu malah bengong aja sih?
Iya, udah sampai.
Kamu kenapa sih?
Ini kenapa restorannya kok nggak ada orang ya?
Kenapa cuman kita berdua?
Perasaan aja kali.
Selamat malam, Pak.
Selamat datang di Candlelight Cafe.
Mari saya antar ke table Bapak.
Makasih ya.
Saya permisi, Pak.
Terima kasih ya. Enggak.
Ada kita berdua doang di restoran ini, nggak ada siapa-siapa lagi. Ya kemarin kan.
Ya jelaslah restoran ini sepi.
Kan gue booking spesial buat lo.
Jadi gue mau hari ini.
Benar-benar hari yang spesial antara lo sama gua.
Dan gak akan pernah bisa terlupakan.
Untuk kita berdua.
Sekarang tinggal tunggu momen yang tepat.
Terus gue bakal ungkapin semuanya.
Aku mau ke toilet dulu sebentar.
Ya udah, jangan lama ya. Iya.